Saya berbicara tentang sepak terjang Bang Umar ya, kehidupan yang lika-liku dari Afghanistan, kemudian ke Moro.
Kemudian menjadi tauladan bagi kelompok-kelompok teror yang ada di Asia.
Dan kemudian berbalik menjadi sekarang kembali ke pangkuan NKRI.
Apa yang kemudian Bang Umar ingin capai dengan pilihan kembali ke NKRI ini?
Aku ingin hidup bermasyarakat dengan baik, sebagai warga negara yang baik.
Taat kepada undang-undang di negeri sendiri dengan baik.
Sehingga aku dapat menjalani sampai akhir hayatku dengan damai.
Dorongan apa Bang Umar yang kemudian mengundang Bang Umar untuk melakukan hal-hal itu?
Pada akhirnya, pada saatnya nanti, ketika aku selesai menjalani masa tahanan.
Aku harus kembali ke masyarakat.
Ketika kembali ke masyarakat, di mana masyarakat ini kan heterogen.
Ya, aku harus bisa.
Harus bisa bekerja sama dengan mereka, berinteraksi dengan mereka.
Dan alhamdulillah berinteraksi dengan orang-orang non-muslim pun sudah biasa aku lakukan.
Khususnya ketika aku di Filipina.
Aku menikah dengan seorang anak pendeta.
Seorang Katolik.
Yang kemudian dia waktu itu baru masuk Islam.
Dan aku mengajak kepada seluruh anggota famili.
Baik paman, paman-paman dia, atau tante-tante dia, sepupu-sepupu dia.
Aku undang mereka untuk hadir dalam acara pernikahan.
Itu atas permintaanku sendiri.
Dengan cara mengibarkan bendera merah putih.
Menggunakan logo Pancasila, Garuda.
Pernah nggak Bang Umar berpikir bahwa resikonya ini berat?
Aku tahu memahami resiko itu.
Aku sadari sebelum aku melangkah.
Sebelum aku melangkah, sebelum aku memutuskan sampai mau untuk menjadi pengibar bendera.
Sudah aku sadari bakal akan terjadi seperti fitnah dan lain-lain.
Dan kenyataannya aku difitnah habis-habisan.
Aku dibully, kemudian bahkan sudah dikeluarkan fatwa.

Apa yang Bang Umar harapkan baik kepada pemerintah maupun ke masyarakat lah terutama?
Bisa memperhatikan terhadap napi-napi teroris yang seperti aku.
Mungkin orang yang seperti aku bukan aku sendirian, yang lain-lain ada.
Tolonglah mereka diperhatikan.
Apalagi misal sosok seperti aku sudah mau mengibarkan bendera.
Artinya resiko yang aku alami sangat berat.
Dari pihak kalangan aktivis Muslim.
Maka dari pihak pemerintah sebaliknya.
Dengan justru harus memberikan reward-reward kepada napi-napi teroris.
Yang mau bekerja sama kooperatif.
Kemudian ikut memberikan pemahaman, penyadaran-penyadaran kepada pemahaman.
Supaya tidak ikut pemahaman radikal.
Maksudku reward bukan berarti materi ya.
Tapi memberikan misal remisi.
Ataupun memberikan grasi dan lain-lain.
Kepada napi-napi teroris yang seperti ini.
Sehingga mereka pun seperti aku akan terpacu, termotivasi.
Motivasi akan terbangun untuk membuat satu karya-karya yang lebih baik lagi.
Termasuk ketika di luar nantinya.
Dan insya Allah aku pun di luar tetap.
Aku akan melakukan hal-hal yang baik.